Tradisi berziarah menjelang Ramadan menjadi ladang cuan bagi penjual bunga di sejumlah
Taman pemakaman umum. Peziarah biasanya membeli bunga untuk ditaburkan di atas makam yang
Dikunjungi. Di TPU Karet, harga bunga per kantong yang biasa dijual Rp5.000 mengalami kenaikan.
Menjadi Rp10.000. Sejumlah pedagang pun mengaku mampu meraup keuntungan hingga 5 juta.
Perharinya. Jadi tradisi ya Pak ya, setiap tahun kayak gini, tiap mau puasa pasti ada yang pasti ramai kayak.
Ini nih Pak, omsetnya dibilang ya ini kan ngambilnya ramenya kan satu minggu. Kalau hari biasa mah biasa.
Aja. Mungkin kalau satu minggu mah sehari mah kalau jualan kembang aja ya 5 juta. 5 juta. Tak hanya penjual kembang,
Berkah juga turut dirasakan sejumlah orang yang memanfaatkan momen ini untuk membantu.
Peziarah membersihkan makam. Bermodal sapu, air, hingga lap, mereka pun mampu meraup rezeki hingga
Rupiah per hari. Ini enggak juga, kadang disuruh sama ahli warisnya juga, terus lagi suruh.
Bersih-bersih ya kita jalanin aja. Enggak, kita sukarela, Waris aja. Sukarela, ya. Ya paling.
Sampai usai. Sementara itu, para peziarah mengaku tak mempermasalahkan dengan kehadiran.
Para pembersih makam dadakan, mereka malah mengaku terbantu. Berkah ziarah makam juga.
Dirasakan para petani bunga pacar air di Jombang, Jawa Timur. Seminggu jelang Ramadan, permintaan
Bunga terus meningkat hingga beberapa kali lipat. Petani bunga pacar air yang
Ada di Desa Dukuh Klopo, Kecamatan Peterongan, Jombang, Jawa Timur, terus kebanjiran permintaan.
Bunga. Saat tradisi nyekar berlangsung, petani pun sudah menyiapkan hektaran lahan siap panen.
Mereka bahkan harus menambah pekerja untuk memetik bunga yang sudah mekar dan siap dijual.
Kalau menjelang hari puasa ini 125 kantong kresek. Kalau setiap harinya, Pak? Kalau setiap harinya ya 60.
Hari-hari biasa. Ya ada peningkatan. Sampai berapa persen? Setiap kantong plastik dijual dengan harga
Plastik bunga. Tanaman bunga pacar air ini biasanya dipanen 4 kali dalam seminggu.
Hasil panen bunga pun dikirim ke Surabaya dan sekitarnya. Tim Liputan CNN Indonesia.